Petinggi Israel dan Hamas dinilai harus bertanggung jawab atas kejahatan perang oleh Mahkamah Kriminal Internasional atau ICC.
Namun Benjamin Netanyahu justru menuduh ICC telah mencemarkan nama baiknya.
Dalam siaran pers pada Selasa kemarin, Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu mengkritik tajam Kepala Jaksa Penuntut ICC.
Netanyahu mengklaim selama melakukan agresi militernya di Gaza, Israel telah menaati hukum perang.
Netanyahu dan para petinggi Hamas. Jaksa Mahkamah Kriminal Internasional Karim Khan mengajukan surat penangkapan terhadap Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu.
Menteri Pertahanan Israel Yoav Gallant, serta tiga pimpinan Hamas. Para pemimpin Israel dan Hamas dinilai bertanggung jawab atas kejahatan perang dan kejahatan terhadap kemanusiaan di jalur.
serta penyakit terhadap kemanusiaan eksterminasi dan atau pembunuhan persekutuan
Warfare and intentionally directing attacks against a civilian population, as well as crimes against humanity of extermination.
Alleged in our applications. Hingga saat ini perang di Gaza terus berlanjut. Data pemerintah Palestina.
ketiga pemimpin hamas ini adalah penyakit yang terhukum untuk membunuh pemerintah israel yang telah diperkutuk dalam aplikasi kami